Gonzales, gajah jantan Kebun Binatang Surabaya, Minggu siang merayakan ulang tahunnya yang ke-8.
Bersama para pengunjung KBS, Gonzales mendapatkan hadiah berupa kue ulang tahun, sayur-sayuran, dan buah-buahan.
Nah, bagaimana keseruannya? Berikut liputannya.
Ratusan pengunjung langsung memberikan tepuk tangan kepada Gonzales, gajah koleksi KBS.
Begitu masuk ke dalam arena wahana tunggang gajah.
Gonzales tidak sendirian, ia ditemani oleh induk betina bernama Lembang.
Induk jantan bernama Doa dan dua orang tantenya yakni Manis dan Hilir.
Keempat gajah ini terlihat antusias menyapa para pengunjung KBS.
Yang turut hadir menyaksikan perayaan ulang tahun Gonzales yang ke-8.
Sebagai hadiah ulang tahun, pihak KBS memberikan hadiah kepada Gonzales berupa kue ulang tahun.
Yang berisikan sayur sayuran serta buah buahan spesial.
Layaknya seperti perayaan ulang tahun manusia.
Gonzales juga diminta meniup lilin kue ulang tahun sambil dinyanyikan lagu selamat ulang tahun oleh ratusan pengunjung.
Selain kue ulang tahun, beberapa anak diminta untuk memberikan selamat.
Dengan memberi makan Gonzales dan keluarganya dengan sayuran.
Merayakan ulang tahun. Tadi ngasih apa tadi ke Gonzales?
Sebelumnya sudah pernah kasih makan gajah gitu? Belum. Ke depannya semoga bisa tambah.

Ini berkembang ya.
Perayaan ulang tahun Gonzales sengaja dilakukan KBS.
Agar masyarakat bisa mencintai dan melindungi satwa agar tidak punah.
Dalam setiap tahun selalu mengadakan acara ulang tahun Buan Satwa.
Dan juga mengenalkan kepada para pengunjung.
Supaya untuk tetap mencintai, menyayangi dan mensejahterakan satwa-satwa ini.
Supaya mereka tidak punah.
Di KBS sendiri, saat ini total koleksi gajah yang dimiliki sebanyak 5 ekor.
Satu di antaranya adalah Gonzales.
Yang merupakan hasil dari perkawinan gajah yang dilakukan pihak KBS.
Sekaligus rangkaian wisata untuk para pengunjung.
Yang tengah menikmati libur panjang Natal.
Wahyu Pratama, Surabaya.